Gunung Agung pertama kali mengalami kenaikan status dari normal menjadi waspada pada tanggal 14 September 2017.
Peningkatan status ini diikuti larangan aktivitas pada radius 3 km dari kawah.
Status Gunung Agung dinaikkan menjadi level siaga pada hari keempat.
Senin 18 September 2017, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG menaikkan status menjadi siaga.
Pada status ini, larangan aktivitas meningkat menjadi radius 6 km dari kawah.
4 hari setelah berada pada level siaga, PVMBG menaikkan status Gunung Agung menjadi level awas. PVMBG menaikkan status Gunung Agung pada Jumat 22 September 2017 pukul 20.30 waktu Indonesia Tengah.
Peningkatan status Gunung Agung membuat warga Desa Bugbug, Desa Bandem, dan Desa Jasi berbondong-bondong menuju tempat yang lebih aman.
Kepanikan warga juga terjadi di jalur penghubung Besakih Karangasem menuju Klungkung.
Jalur dipenuhi kendaraan milik warga yang hendak mengungsi setelah mengetahui status Gunung Agung meningkat.
Selain warga setempat,
Sejumlah wisatawan asing juga turut dalam proses evakuasi.
Di bagian tubuh Gunung Agung terdapat Pura Besakih yang juga menjadi tujuan untuk menikmati panorama pura dan gunung.
Kini ditinggalkan para wisatawan dan pemilik toko untuk menyelamatkan diri.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyatakan,
Jika terjadi letusan dan potensi bahayanya diperkirakan berada di area tubuh Gunung Agung yang berada di lereng utara.
Tenggara, dan selatan Gunung Agung.
Skenario terburuk dalam penanganan pun dirancang untuk menghindari jatuhnya korban.
Dari catatan BMKG, Gunung Agung pernah meletus pada 12 Maret 19.
Tinggi kolom erupsi mencapai 10 km di atas puncak Gunung Agung yang menghancurkan beberapa desa di sekitarnya.
Horas Manihuruk, CNN.